Bisa, Papa. Papa kan tahu, Mama kan kerja.
Apalagi hari ini mama itu ada meeting penting sekali.
Jadi mama harus hadir, oke?
Meeting penting, meeting penting, hadir mulu.
Meeting terus kapan kerjanya sih?
Sekali-sekali gak apa-apa kali, mah.
Masa nggak bisa ngambil off sehari aja?
Ya nggak bisa tahu.
Tapi papa tenang aja.
Mama udah atur semuanya.
Maksudnya atur gimana?
Mama udah siapin makanan buat Boy nanti?
Gak mungkin lah, Pa. Gimana sih?
Bukan itu, keles.
Gini loh Pa, Mama tuh udah telepon.
Val buat ganti.
Jadi si Boy itu tiba-tiba ngirim SMS ke gue.
aneh banget kan
Aduh, itu mah udah jelas-jelas keles.
Kalau Boy itu nembak lo dari handphone.
Aduh, malah masa sih?
Ya iyalah, keles.
Terima atau enggak?
Ya terima lah.
Ya justru itu, gue sekarang gak tahu mau balas apa.
Gue balas atau enggak ya?
Aduh, gak usah dibalas apa pun, keles.
Lo tinggal kasih perhatian.
Nah, itu artinya lo udah terima cinta dia.
Dan secara nggak resmi, lo udah pacaran dong?
Suka kan? Suka kan?
Yaudah, tunggu apa lagi?
Ini rahasia, Kal.
Rahasia? Rahasia apaan?
Tadi gue liat SMS-nya Boy ke Angel.
Ya Allah, beneran nih.
Iya bener, gua gak salah baca.
Ya ampun, masa sih Boy kayak gini?
Tapi ini benar tulisannya ada di HP Boy.
Kan gue sohibnya boy juga.
Gak mungkin boy SMS kayak gitu ke Angel.
Kal, mata gue ini belum buta.
Lu masih bisa baca yang bener.
Gue harus lihat sendiri nih hpnya Boy.
Sekarang Boy di mana?
Tadi sih gue lihat dia mau belajar di taman.
Yaudah gue ke sana.
Gimana? Kamu udah cek HP-nya Boy belum?
Duh, gimana ya?
Gak mungkin juga gue bilang yang sebenarnya sama Bebek Melmel.
Kamu kok malah diem sih?
Kamu udah cek HP-nya si Boy belum sih?
Aduh, maaf ya Beb, ini aku lagi cari sinyal nih.
Suara kamu putus-putus.
Aduh, sinyalnya mana sih nih?
Halo, kamu tuh di mana sih sampai gak punya sinyal?
Halo, halo, udah kedengeran belum?
Nah, ini baru suara kamu jelas nih.
Kenapa Bebep tadi? Kenapa? Sorry putus-putus.
Udah, kamu gak usah gombal. Cepetan jawab.
Tadi bener-bener gak ada sinyal.
Ini sekarang suara kamu udah jelas nih.
Aku belum sempat ngecek, Bebep.
Ih, kamu tuh gimana sih, Bebep?
Kan kamu duduk sebelahnya Boy.
Ya aku juga belum sempet ngambil karena boy nggak naruh handphonenya itu di sakunya terus.
Jadi aku belum sempet deh ngambil.
Ya kamu cari cara dong, baby. Terus.
Kamu pokoknya harus cari isi HP-nya Boy.
Kamu kan bisa pura-pura pinjem SMS atau apa gitu.
Ya kalau HP-nya aku pinjem, boy pasti curiga nanti.
Dia bakal tahu kalau HP-nya aku otak atik.
Ya udah kalau gitu colong aja HP-nya.
Susah banget sih.
Wah, jangan dicolong dong.
Aduh, kamu ada-ada aja, Bebep.
Aku kan bukan pencopet dan aku juga gak punya bakat buat nyopet.
Ih, muka kamu kan udah kayak pencopet. Kamu tuh gimana sih?
Kalau kamu gak juga yang namanya periksa HP-nya Boy.
Kita gak bakal ketemuan.
Aku gak mau ketemu kamu.
Bingung deh gue harus ngapain nih.
Gue bete banget. Masa katanya Ian belum cek-cek HP-nya si Boy?
Aduh, gue jadi kepo deh, girls. Pada kepo nggak? Ya iyalah.
lo udah kepo gak
Udah deh, hari ini gak usah kerja kali.
Yang nanti ngatur masakan buat Boy kalau pulang sekolah siapa?
Mang Diman kan belum bisa langsung diserahkan kerjaan-kerjaannya Bi Ira.
Dia kan harus disupervisi dulu, di training dulu.
Gak bisa, Papa. Papa kan tahu, Mama kan kerja.
Apalagi hari ini mama itu ada meeting penting sekali.
Jadi mama harus hadir, oke?
Meeting penting, meeting penting.
Meeting terus kapan kerjanya sih?
Sekali-sekali nggak apa-apa kali, mah.
Masa nggak bisa ngambil off sehari aja?
Ya nggak bisa tahu.
Tapi papa tenang aja.
Mama udah atur semuanya.
Maksudnya atur gimana?
Mama udah siapin makanan buat Boy nanti?
Gak mungkin lah, Pa. Gimana sih? Bukan itu, keles.
Gini loh Pa, Mama tuh udah telpon.
Pembantu infal buat gantiin Bira sementara.
Tapi masalahnya dia nggak bisa datang hari ini.
Ya udah nggak apa-apa, yang penting hari ini biarin aja Mang Diman handle si Boy dulu.
Gitu maksudnya mama tahu.
Udah papa tenang aja, makanya ikutin mama aja.
Kamu tuh manggil-manggil Bang Diman mau ngapain sih?
Mama mau suruh masak ya?
Jangan dong, Ma.
Nanti masakannya bisa asin semua.
Dia kan belum di training.
Gak usah khawatir itu urusan perempuan.
Ini ada uang, tolong beliin makan siang sama makan malam.
Terus ini menu menunya yang harus kamu beli.
Jangan lupa baca doang.
Emang udah tahu restorannya di mana?
Tadi mau buru-buru ke mana?
Mana sih Mang Diman ini? Nah, ini.